Gue mau ikut lo di atap gedung.
Ini siapa yang nyebarin?
Ini semua gara-gara cewek usus goreng itu.
Gue bakal bikin hidup dia menderita.
Lu cuma buang-buang waktu lu doang.
Ini soal harga diri gue.
Pertama kalinya dalam hidup gue dipermalukan sama cewek kayak gitu.
Mau taruh di mana muka gue?
gue bakal bikin perhitungan sendiri
Gak ada habis-habisnya sih Bang.
Pangeran.
Emangnya nggak pegel apa dia?
Bikin postingan buat ini.
Saya juga tadi lagi lihat dagangan, jadi nggak lihat Bapak. Maaf ya, Pak.
Eh.
Kamu bukannya mahasiswi yang ada di.
Bapak juga lagi lihat foto yang viral itu.
Kalau saya jawab iya, malu dong.
Masa sebagai dosen saya ketahuan ikut-ikutan lihat postingan mahasiswa kayak gini?
Gak apa-apa juga sih, Pak.
Kalau bapak lagi ngeliat foto itu? Ya nggak usah malu kali, Pak.
Namanya juga fotonya viral, jadi wajar banget kalau banyak orang yang lihat.
Apalagi kalau ada yang komen.
Masuk akal, Pak.
Walaupun bapak dosen, nggak masalah.
Kok dia bisa baca hati gue sih?
Ih, apaan sih?
Lepasin gue gak?
Lu bingung deh.
Lepasin gue gak?
Ini cewek harus dikasih pelajaran.
Gue bakal ikat dia di atap gedung.
Eh, lo kenapa mau ngikat gue di atap gedung?
Dia bisa denger suara hati gue?
Ya ampun, keceplosan lagi.
Lo tau dari mana?
Kalau sekarang gue mau ngiket lo di atap gedung.
lepasin gue gak

Jawab pertanyaan gue.
Lo tau dari mana?
Kalau sekarang gue mau ngikat lo di atap gedung.
Siapa sih yang gak tahu tempat favorit lo buat hukum mahasiswa?
Gue gak mau.
Lepasin gak?
Ya Allah, Pak.
Lepasin.
Enggak.
Apaan sih lo diem gak?
Lepasin gue bilang.
Lepasin, gue gak mau.
Apa sih? Ih.
Lo kenapa gak bantuin si Putri sih?
Harusnya lo bisa ngelakuin sesuatu, tau gak?
Putri itu kan mahasiswa baru di sini.
Apaan sih lu?
Emang lu gak lihat barusan dia ditarik sama pangeran?
Bukan urusan gue.
Hatinya dari es batu kali ya?
Lo ngapain sama perempuan asongan ini?
Terus lo ngapain masih di sini?
Oh, buku gue ketinggalan di atas.
Jadi gue perlu naik lagi.
Harusnya tuh kita tuh stay di lift sama dia.
Kayak berani aja sama pangeran.
Eh, ada temennya.
Udah gak usah berharap.
Berani banget ya lo.
Mau ngelawan pangeran dan Mel.
Gue harus bisa selamatin Putri sebelum mereka berbuat macem-macem sama dia.
Udah selesai tuh.
Lu telepon pangeran gih.
Mendingan lu suruh pangeran buat batalin semua rencananya sekarang.
Dari dulu gue gak pernah setuju sama cara-cara kayak gini, tau gak?
Kalian mikir gak sih?
Kita bertiga bisa kena masalah karena ulah kita sendiri.
Udah lo tenang aja.
Kita gak bakal kenapa-napa.
Nih, siapa yang mau macam-macam sama kita?
Eh, lu inget nih ya.
Kita ini bertiga.
Anak donatur terbesar di kampus ini.
Kampus ini gak bakal berdiri, men.
Tenang aja.
Terserah lu, Tak.
Lu sama aja kayak pangeran, susah dibilangin.
Udah selesai nih.
Lu mending ke sini.
Gue bentar lagi sampai.
Selebgram kayak gue harus selalu update konten dong.
Lo mau jadiin gue sama usus goreng ini konten buat IG lo?
Lo tau dari mana gue mau live-in lo sama pangeran?